Pilkada serentak 2020 hari ini dilaksanakan.
Hasil perhitungan cepat dari beberapa lembaga survei sudah bisa menunjukkan.
Siapa paslon yang meraup suara terbanyak?
Walau untuk resminya kita sama-sama masih harus menunggu perhitungan versi KPU.
Dan untuk membahas dinamika Pilkada serentak 2020.
Saya sudah bersama Revolusi Riza, Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia TV.
Mas Revo, selamat malam.
Terima kasih Mas Revo sudah bergabung malam hari ini.
Mas Revo, kita melakukan pilkada di tengah pandemi.
Memang dari awal juga CNN Indonesia terus mengawal, terus mengingatkan.
Bahkan ketika penolakan pun sebenarnya masih ramai diperbincangkan.
Sampai malam hari ini soal ini.
Ada beberapa catatan yang bisa kita berikan gitu ya Mbak Putri.
Pertama, kita sudah mengingatkan sejak awal ketika pilkada ini berlangsung.
Bahwa akan berlangsung, kita mengingatkan beberapa resiko.
Bahwa pilkada ini berlangsung di tengah pagebluk, di tengah pandemi gitu.
Maka harus ada persiapan yang cukup matang.
Kalau misalkan untuk menjaga protokol kesehatan gitu.
Nah, yang kita lihat hari ini sebenarnya secara overall ya Mbak Putri.
Kita ada beberapa catatan.
Catatan yang baik misalnya, catatan yang baik ini pelaksanaan pilkada yang relatif rumit.
Karena untuk pertama kalinya kita serentak langsung 270 kabupaten kota dan ada berapa provinsi gitu ya.
Kalau sebelum sebelumnya kita sudah melaksanakan pilkada serentak tapi tidak sebanyak sekarang.
Overall pelaksanaannya bisa kita katakan kondusif.
Tidak ada isu isu menonjol terkait dengan situasi keamanan misalnya seperti itu.
Dan ini harus kita apresiasi sebenarnya.
Tapi kita melihat juga dari catatan catatan yang diberikan oleh Bawaslu.
Bahwa di beberapa pemantauan di TPS masih ditemukan beberapa pelanggaran protokol kesehatan.
Bawaslu misalnya tadi siang sudah menyampaikan jika dari keseluruhan.
TPS itu ada ditemukan.
Lebih dari 1.000 KPPS yang positif COVID dan masih bertugas.
Misalnya seperti itu. Kemudian Sekalipun sudah diminta oleh Ketua KPU agar diganti ya, tapi sudah tidak memungkinkan waktunya.
Ya, bisa jadi seperti itu karena mencari KPPS dengan kriteria kriteria itu juga cukup sulit gitu.
Kemudian masalah dari kelengkapan logistik, kemudian protokol kesehatan yang lain, misalnya tempat cuci tangan dan lain-lain.
Ada beberapa catatan dari Bawaslu.
Dan ini sebaiknya menjadi catatan serius karena harus menjadi tracing ke depan.
Beberapa hari ke depan ini kan berarti harus di tracing dong gitu kan.
Jangan sampai kemudian pilkada ini malah menjadi bencana baru gitu kan.
Itu yang harus diwaspadai oleh penyelenggara.
Catatan lain kita menunggu sekarang ya rekapitulasi suara.
Kemudian bagaimana dengan partisipasi publik misalnya.
Berapa banyak, berapa persen dari jumlah pemilih yang hari ini ikut berpartisipasi datang ke tempat pemungutan suara.
Partisipasi publiknya apakah sesuai dengan target nasional?
Nah, dengan adanya pandemi ini berapa persen nih?
Karena kita dari beberapa catatan yang hari ini kita dapat.
Misalnya di Surabaya.
Misalnya di Surabaya partisipasi publiknya tidak terlalu besar gitu.
Jadi hanya sekitar 40 sekian persen lah gitu.
Tentu ini angka masih sementara ya.
Sangat. Oh, angka tersebut.
Karena rekapitulasi masih berlangsung.
Tapi angka 40-an persen artinya dari jumlah total pemilih yang bisa berhak memilih.
Hanya 40-an persen yang datang ke TPS dan memberikan suara, catat hitungan terakhir ini masih berlangsung tentu saja.
Dan ini hitungannya sedikit gitu kan.
Apa namanya, orang yang tidak memilih atau golput itu tinggi.
Ini tentu menjadi catatan apakah memang karena pandemi orang itu kemudian enggan, takut atau khawatir untuk datang ke TPS.
Atau mungkin sudah merasa yakin jagoannya akan menang.
Jadi malas gitu ya.
Ya sudah gitu, sudah yakin. Atau yang ketiga memang dia tidak tertarik dengan calon yang ada.
Nah, ini yang ini.

Tingkat partisipasi dari publik ini yang akan menjadi catatan kita juga gitu kan, berapa persen gitu.
Dan ini akan menjadi apa namanya? Karena ini akan menjadi acuan juga ke depan selama tahun 2022 masih ada pilkada lagi.
Kemudian 2024 masih ada pilpres yang pemilu nasional gitu. Itu catatan catatan yang hari ini kita ini ya, kita temukan.
Karena memang begini.
Kalau misalnya kita pemerintah selalu berdalih bahwa tidak mungkin menunda pilkada karena kita tidak tahu pandeminya sampai kapan.
Tapi ketika catatan ini muncul, mudah-mudahan tidak ada klaster baru, tentu itu harus menjadi evaluasi untuk pelaksanaan berikutnya.
Dan untuk pertama kalinya sebenarnya Mas Revo ya, menarik sekali melihat untuk pertama kalinya esensi pesta demokrasi itu dipertanyakan.
Karena iya kan, karena dan kemudian dibenturkan dengan hal-hal selain itu gitu kan.
Ya, tentu memang yang harus kita kedepankan adalah keselamatan rakyat gitu ya.
Karena memang keselamatan rakyatlah yang utama gitu.
Tapi memang dalam beberapa hal pemerintah mungkin yakin bahwa pilkada bisa berlangsung sesuai dengan protokol kesehatan.
Sejujurnya Mbak Putri, hari ini saya ikut memilihkan karena saya warga Depok, saya datang ke TPS gitu. Dan ini saya.
Di TPS Mas Revo gimana protokol kesehatannya?
Saya melihat memang di TPS saya pelaksanaannya relatif cukup baik gitu ya.
Relatif cukup baik karena sudah diatur oleh jadwal kedatangan dari masing masing warga.
Saya dapat jadwal sekitar jam 10 gitu, saya datang, antriannya tidak ada.
Jadi tidak ada antrian, kemudian bangku bangku itu juga.
Berjarak gitu.
Berjarak gitu ya.
Berjarak. Saya mungkin agak beruntung karena saya tinggal di perumahan dan ada lapangan gitu ya.
Jadi ruang jaraknya itu tertata dengan baik.
Datang bisa cuci tangan, dikasih sarung tangan plastik.
Kemudian kita dikasih surat suara.
Kemudian kita masuk bilik suara, nyoblos dan kemudian keluar gitu.
Overall di TPS tempat saya secara protokol kesehatan cukup baik.
Tapi tentu saja di TPS saya ini jumlah pemilihnya hanya sekitar.
Memang 200 ini.
Artinya kalau misalkan TPS dibuka taruhlah jam.

Berarti kan satu jam hanya 40 orang.
Artinya masih bisa lah diatur dengan baik gitu.
Kemudian belum lagi kalau kita menghitung partisipasi tadi ya publik yang nah itu berapa.
Nah, yang menjadi catatan kan yang dari kemarin kemarin kita sampaikan adalah bagaimana dengan TPS yang padat.
Misalnya 500 orang, karena itu kan maksimal segitu ya.
Orang kalau misalkan semuanya pada datang, artinya dalam satu jam ada 100 orang kan yang.
Dan itu bagaimana mengatur 100 orang antri dalam 60 menit gitu kan.
Artinya itu harus dipikirkan.
Kemudian bagaimana dengan tempat tempat yang padat penduduk misalnya.
Tidak ada lapangan yang cukup representatif, ruang terbukanya terlalu kecil dan sebagainya.
Di medsos sudah ramai itu karena ada yang cuma hanya ruko kecil mau tidak mau digunakan untuk menjadi TPS kan.
Nah, apalagi di tengah musim hujan seperti ini, tentu orang juga berpikir-pikir gitu kan.
Apakah kita akan menggelar di lapangan terbuka?
Atau harus di bangunan gitu kan.
Nah, kita lihat beberapa kan hari ini beberapa laporan ada yang TPS-nya ambruk karena kena angin ribut lah dan sebagainya.
Nah, ini juga menjadi catatan gitu.
Kemudian hal lain sebenarnya Mbak Putri yang kita juga punya concern khusus.
Bisa jadi ketika pelaksanaan TPS nya itu cukup baik.
Terutama di tempat tempat yang calon kontestan.
Pilkada itu.
Itu memberikan suaranya gitu.
Mungkin saja ketika pelaksanaannya baik.
Tapi setelah itu yang menjadi catatan kita.
Penghitungan ya misalnya.
Misalnya setelah keluar, kemudian dikerubuti oleh, ini otokritik ya buat kita.
Bagaimana jurnalis itu kemudian mengkerubutinya.
Nah, itu kan menjadi kerumunan.
Setelah itu bagaimana di tempat tempat yang apa namanya rumah pemenangan.
Pesta kemenangan dan sebagainya.
Tadi beberapa teman dari lokasi juga sudah menyampaikan.
Banyak di antaranya di protokol kesehatannya longgar di situ.
Nah, di TPS-nya dijaga.
Tapi setelahnya yang kemudian kita khawatirkan juga gitu kan.
Di rumah pemenangan, ketika kemudian warga itu pendukungnya pada berkumpul.
Protokol kesehatannya menjadi lemah gitu kan.
Kita, CNN Indonesia, kru kita sudah kita wanti-wanti sejak awal.
Kalau misalkan ada kerumunan sebaiknya menjauh gitu kan.
Ambil video dari jauh saja gitu kan.
Dari jauh kita bisa memainkan fitur fitur dalam kamera kita untuk zoom in, zoom out misalnya seperti itu.
Tapi tentu saja kita akan kehilangan momen atau misalkan wawancara gitu gitu kan.
Nah, ini juga menjadi catatan untuk pelaksanaan ke depan.
Bagaimana kemudian mengatur tidak hanya di TPS.
Tapi sebaiknya para calon calon ini juga mematuhi protokol kesehatan.
Menyediakan ruang konferensi pers yang baik.
Kemudian tempat berkumpul untuk para pendukungnya.
Karena yang kita khawatirkan adalah ketika larut dalam euforia.
Walaupun ini masih hitung cepat, tapi biasanya kan gitu.
Itu yang kita khawatirkan.
Dan sebenarnya tidak hanya soal itu ya.
Tidak hanya soal protokol kesehatan.
Tapi kemudian pada saat pencoblosan ya.
Kita tahu sepekan terakhir publik, media, dan juga media sosial.
Agak kesal sebenarnya.
Dengan aturan yang membolehkan mengupayakan pemberian suara dari mereka yang terjangkit COVID-19.
Dengan saya bisa katakan ini dalam tanda kutip mengorbankan petugas.
Menggunakan APD lengkap.
Masuk, tapi itu kan benar-benar kayak.
Bagaimanapun kan kalau dokter-dokter, Mas Revo, kita tahu.
Ketika mereka mau membuka glove saja ada tekniknya segala macam.
Dan apakah semua petugas ini aware dengan
Itu saya rasa pun tidak gitu loh.
Jadi gimana ya soal itu?
Ya, satu, ini memang memilih itu kan hak konstitusional.
Itu satu ya kan prinsipnya.
Jadi ketika sudah ditetapkan pilkada berlangsung.
Maka setiap orang yang memiliki hak untuk memilih.
Harus diberi kesempatan untuk memilih.
Karena kalau tidak berarti KPU dan penyelenggara pemilu ini.
Pilkada ini bisa dikatakan melanggar konstitusi.
melanggar undang undang gitu kan
Artinya mereka misalnya yang di penjara.
Mereka yang di rumah sakit.
Tetap harus dikasih kesempatan untuk memilih.
Karena ini adalah hak konstitusionalnya mereka gitu.
Nah, hanya saja memang sekarang how to-nya, caranya.
Nah, itu dia yang menjadi persoalan nih.
Itu yang menjadi catatan kita.
Apakah petugas ini datang.
Pakai hazmat itu kan juga nggak ada teorinya kan.
Itu yang kita khawatirkan kan.
Bahkan kita memasang face shield ini aja.
Ada panduannya gitu kan.
Bagaimana kita memasang face shield.
Bagaimana nyopot sarung tangannya dan sebagainya.
Nanti sampah medisnya gimana dan sebagainya.
Nah, dan apa namanya yang kita temukan di lapangan beberapa.
Misalnya di Makassar.
Tadi laporan dari tim kita di Makassar menyampaikan bahwa.
Petugasnya sakti-sakti nih gitu kan.
Dalam tanda kutip ya.
Karena masuk dalam ruangan isolasi itu nggak pakai APD.
Di Makassar gitu kan.
Ada beberapa tadi temuan dari teman-teman.
Waduh, kita juga agak deg-degan gitu kan.
Akhirnya teman-teman, wah ini gimana ini gitu kan.
Ikut ke rumah sakit melihat pelaksanaannya, ternyata pakai APD.
Tapi bukan ini ya, Mbak.
Maksudnya itu bukan.
Bukan yang level 3 misalnya. Ya, apa.
Semua tertutup dan sebagainya.
Apd seadanya aja gitu.
Dan itu kan menjadi concern kita.
Nah, ini yang seharusnya menjadi evaluasi.
Dari KPU.
Pusat sampai ke KPU tingkat provinsi dan kota.
Untuk melakukan tracing.
Itu PR selanjutnya berarti kan?
Selesai cuma di sini kan?
Seharusnya ini sekarang.
Seharusnya KPU harus atau pemerintah harus menyediakan dana.
Untuk melakukan PCR test.
Kepada mereka semua.
tiga empat hari lagi misalnya ya
Kpps ini ya, semua yang terlibat di TPS TPS itu harusnya difasilitasi.
Tidak, bukan dengan rapid test, bukan dengan antigen, tapi PCR test.
Fasilitasi gitu kan.
Untuk melakukan tracing.
Nah, setelah misalkan dari tracing PPS ini.
Dari panitia pemungutan suara.
Baru kemudian jika ditemukan kasus.
Maka kemudian dilakukan tracing lebih luas.
Harusnya itu yang.
Ini salah satu hal yang kita usulkan gitu ya.
Dalam melalui dialog ini gitu.
Sebaiknya itu dilakukan.
Karena dalam temuan-temuan yang kita hari ini dapatkan.
Dari temuan Bawaslu.
Kemudian dari temuan tim kita di lapangan.
Masih banyak pelanggaran pelanggaran protokol kesehatan.
Artinya tidak hanya sebelum hari H yang harus disiapkan.
Pascanya juga harus diperhatikan.
Harus kita diperhatikan.
Karena kalau enggak.
Klaster barunya lebih banyak.
Dan ini akan mudorotnya akan lebih banyak gitu kan.
Buat kita semua gitu.
Kalau misalkan ini.
Dana harus dikucurkan.
Saya yakin sebenarnya dana itu ada lah ya.
Karena dana untuk penanggulangan COVID ini ada ratusan triliun gitu.
Jadi petugas-petugas yang hari ini bertugas.
Itu diutamakan untuk mendapatkan PCR test.
Setelah itu jika ditemukan kasus.
Kemudian di tracing.
Di TPS TPS-nya gitu kan.
Itu mungkin setidak-tidaknya.
Pilkada sebaiknya ditunda.
Dengan kondisi pandemi ini.
Akhirnya tetap dilaksanakan.
Maka protokol kesehatan itu yang harus kita perhatikan.
Dengan sangat sesama.
Ya, tidak hanya soal protokol.
Tidak hanya soal atributnya di hari H.
Tapi juga setelah itu.
Tracing karena bagaimanapun ini masih ongoing gitu ya.
Mas Refat, kemudian.
Yang akan menjadi juara.
Di saat pandemi corona ini.
Mereka bisa mengatasi pandemi di daerah masing-masing gitu.
Betul, itu juga catatan besar itu buat.
Buat semuanya ya.
Karena ada masalah transisi kekuasaan.
Misalnya di tingkat kabupaten kota.
Maupun di provinsi.
Dan kemudian bagaimana dengan penanggulangan COVID-nya.
Nah, yang harus diperhatikan adalah.
Biasanya dalam sebuah transisi kekuasaan itu.
Akan turun menjadi ada perombakan.
Di level kepala dinas kah atau apa gitu.
Nah, ini harus diperhatikan betul.
Jangan sampai kemudian.
Transisi kekuasaan itu.
Juga mempengaruhi bagaimana penanganan COVID-19 ini.
Pandemi ini masih panjang.
Kebijakan pandemi ya.
Kebijakan pandemi ini masih panjang gitu.
Setelah ditetapkan oleh KPU.
Kemudian nanti dilantik.
Kemudian bagaimana kita masih menanti vaksin yang.
Moga-moga vaksin segera bisa diinjekkan ke kita ya.
Tapi kan kita masih menunggu gitu.
Nah, tapi apakah vaksin ini akan efektif atau tidak?
Kan kita juga belum tahu gitu kan masalahnya seperti itu.
Artinya pandemi ini masih panjang.
Masih panjang dan kita menghadapi masalah transisi kekuasaan.
Kabupaten kota dan provinsi.
Beberapa incumbent petahana.
Akan hasil hitung cepat.
Kemungkinan akan tetap melaju.
Tapi sebagian besar akan berganti.
Nah, proses pergantian juga.
Pergantian pergantian itu yang harus menjadi catatan juga.
Tentunya di sini adalah tugas Kemendagri untuk memantau ini semua kan.
Supaya transisi kekuasaan di tingkat kabupaten, kota, dan provinsi.
Ini bisa berjalan dengan smooth.
Dan ujung ujungnya untuk kebaikan masyarakat di wilayahnya.
Tentu sesuai dengan janji-janji kampanyenya lah paling tidak gitu kan.
Yang itu yang harus kita kawal bersama sama.
Tapi yang menarik juga sekarang.
Tadi juga sempat dibahas oleh Reinhard sebenarnya.
Di pilkada di zaman pandemi ini kemudian partai politik tidak mau gambling.
Akhirnya support saja yang sudah kuat.
Yang ini kemudian instan.
Menghasilkan banyak calon tunggal.
Di 270 wilayah.
Setidaknya ada 20-an wilayah yang ya 20-an yang calon tunggal.
Nah, itu kan kemudian esensi demokrasi di tengah pandemi itu kembali muncul dipertanyakan di situ.
Ini memang PR lama sebenarnya di negara kita.
Ya setelah reformasi lah ya.
Kita selalu mendorong.
Partai politik ini sebagai salah satu elemen penting dalam kehidupan berdemokrasi.
Untuk bisa melahirkan pemimpin pemimpin yang berkualitas.
Artinya kaderisasi di tubuh partai politik ini harus berjalan.
Tapi kita tahu.
Dalam beberapa pemilu baik.
Baik pilkada maupun pemilu legislatif.
Maupun pemilu pilpres gitu ya.
Tidak sedikit partai politik yang mengambil bukan dari kadernya.
Kita kemudian mempertanyakan.
Jadi gimana ini dengan kaderisasi di tubuh partai politik?
Untuk melahirkan calon calon.
Itu kan lewat partai politik.
Tapi kemudian partai politik mengambil dari kalangan selebriti.
Dari kalangan yang lain lah gitu.
Selebriti banyak juga gitu kan.
Terbukti di Kabupaten Bandung itu?
Mayu dan sebagainya.
Beberapa lah gitu.
Lagi-lagi ini menjadi catatan untuk partai politik.
Bahwa kita mengharapkan.
Mendorong partai politik.
Untuk bisa melahirkan kader kader yang berkualitas.
Bukan yang sekarang Eri.
Cahyadi kan juga bukan.
Itu kan birokrat yang kemudian ditarik.
Oleh partai politik gitu.
Di banyak tempat yang lain.
Itu tadi beberapa selebriti dan.
Ini menjadi catatan.
Sampai kapan ini?
Kita akan terus mendorong partai politik ini untuk.
Ya itulah gitu ya. Jangan.
Yang tidak berjalan.
Di masa normal saja.
Apalagi kemudian di masa pandemi.
Ada 25 gitu kan.
Catatan yang menarik juga ini nanti gitu kan.
Bagaimana kita akan melihat nih.
Di tiap-tiap yang melawan kota kosong ini.
Atau menang calonnya.
Itu juga menarik.
Solo juga termasuk yang menarik.
Kita akan melihat hasil rekapitulasi suaranya.
Tadi kita menyaksikan Gibran kan ngomong ya.
Dengan tim kita di Solo gitu.
Lawan dari Gibran ini kan pasangan independen.
Dengan mengumpulkan KTP.
KTP yang dia kumpulkan ada 41 ribu.
Tapi setelah proses verifikasi.
Artinya dia sudah mengantongi ini 38 ribu.
Kita akan melihat.
Lebih atau kurang.
Kalau misalkan lebih.
Berarti KTP-nya kemarin.
Memang asli dukungan terhadap calon independen itu.
Dan kenapa berkurang gitu.
Itu apakah asli dukungan atau enggak gitu.
Tapi kan kalau misalnya Surakarta itu.
Kemudian sudah banyak yang memprediksi ya.
Sudah tahu lah siapa yang menang kurang lebih gitu kan.
Mas Revo, terima kasih banyak.
Sudah bergabung malam hari ini.
Yang pasti yang akan kita dorong.
Kepada penyelenggara terutama KPU adalah.
Setelah hari H ini apa?
Terutama terkait dengan tracing.
Kepada para petugas.
Di lapangan gitu ya Mas Revo ya. Baik.
Mas Revo, terima kasih, Wakil Pemimpin Redaksi CNN.
Indonesia TV sudah bergabung.
Dan jangan beranjak dulu.
CNN Indonesia Election segera kembali.
Tetap bersama kami.